Setelah melanda Bahama, Topan Dorian kini bergerak ke wilayah Amerika Serikat.
Dan salah satunya yaitu negara bagian Carolina.
Berikut laporan Nadia Romero.
dan laporan yang sekarang membuat carolina berat
kota seperti charleston telah membuat persiapan dan mengatasi penduduk
kota seperti charleston telah membuat persiapan dan mengatasi penduduk
And then food for folks. Lalu seperti apa situasi di Florida saat ini?
Kita terhubung via Skype dengan warga Orlando, Florida, Luciana Sumarna.
Lucy, seperti apa peringatan dari pemerintah di sana sejauh ini terkait badai Dorian?
Untuk sekarang curfew sama emergency udah di lift ya tadi pagi.
Cuman dari minggu lalu kita udah harus mempersiapkan hurricane kedatangan Dorian ini.
Jadi mesti ada makanan supply.
In case kalau listrik mati ya, terus banyak juga orang udah nutup-nutup rumahnya dengan triplek.
Supaya apa nggak ada kalau ada pohon terbang apa segala macam.
Karena peringatannya itu kategori 4 dari hari Rabu minggu lalu.
Jadi agak panik orang-orang di Florida.
Iya, lalu badai ini kan sempat diperkirakan akan menuju Florida tempat Anda berada.
Lalu apakah Anda khawatir? Bagaimana persiapan Anda sendiri?
Kok khawatir banget, Mbak.
Diperkirain waktu pertamanya itu badainya akan mendekati land sekitar 40 kilo.
Kalau 40 kilo itu dampaknya anginnya bakal kayak Irma tahun lalu gitu.
Jadi saya sendiri mengayukan jendela rumah sama prepare banyak food selalu ya kalau hurricane itu.
Saya selalu banyak.
Takut karena takut mati lampu dan nggak ada yang buka.
Tapi tahun ini saya udah kapok dari Irma, jadi jendela dikayuin supaya tenang tidurnya semalaman.
Kalau nggak bener-bener apa mencekam banget deh semalaman itu kalau pakai apa hujan angin badai itu.
Jadi makanya tahun ini Dorian bilangnya seperti bakal kayak Irma, saya tutup jendela semua rumah.
Baik, lalu Lucy, bagaimana dengan saluran listrik, air maupun telepon di sana?
Apakah akan mengalami gangguan seperti kita ketahui ya?
Karena badai ini kan sudah tidak asing lagi menghantam Florida.
Lalu bagaimana dengan persiapan pemerintah di sana?
Nah, di sini kita untuk residen, kalau hurricane itu semua harus ada supply air, supply makanan untuk sekitar seminggu.
Jadi di rumah itu udah siap.
Kayak misalnya bathtub di kamar mandi, ember-ember kita isi air.
Untuk in case kalau benar-benar kita kena dampaknya.
Terus seminggu semua nggak ada air apa segala macam gitu loh.
Jadi kalau biasanya karena orang Floridian itu udah siap kita semua itu.
Baik, Lucy, take good care di sana, hati-hati di sana.
Dan terima kasih atas waktunya bersama kami di World Now CNN Indonesia.